Yang dijamin bisa bikin makan lahap.
Termasuk di Betawi juga punya kebanggaan wayang golek lenong Betawinya, Mbak Desi.
Jadi dalang atau punya pekerjaan lain?
Seperti tadi disampaikan oleh
Jadi itu kira-kira wayang kulit dan wayang kulit.
Areal batu-batu breakwater saya ini biasanya tidak pernah tertutup seperti saat ini.
Para pemirsa asing yang mungkin dari segi tradisi.
Karena kalau kita lihat itu kan wayang itu kan banyak sekali tokoh-tokohnya.
Tapi alien-alien itu menjadi bergabung dengan pasukan yang ada.
Nah, di kesempatan kali ini kita nggak berdua aja nih, Wan.
Nggak usah capek-capek putar-putar ke mana-mana lagi.
Dari awal ketika Yayasan Nawangi itu.
Itu dalam rangka untuk memberikan hiburan kepada pengunjung.
Kita tahu bahwa kontribusi untuk komoditi.
Jadi memang kita sempat membantu pemerintah DKI juga.
Tepatnya di Bukit Paralayang, Watu Gupit.
Kalau ada masalah tetap kita monitor.
Jadi indikatornya kami lihat dari dermaga breakwater yang ada di depan saya ini.
Paling tidak, oh ini Indonesia punya kebudayaan yang seperti ini.
Dari situlah tugas pada waktu itu untuk memuja arwah roh leluhur yang sudah tidak ada.
Kemudian koleksi Museum Wayang.
Di salah satu titik di kawasan Kota Bandung ternyata ada sentra pembuatan roti.
Pak Ki Dalang Gunarto bisa ceritakan sedikit ya.
Jadi bukan sekedar menyimpan koleksi di storage.
Seperti di Mojopahit dan lain sebagainya.
Yang jelas seluruh masyarakat sudah kami upayakan untuk diamankan.
Di mana terjadi kenaikan suhu rata-rata.
Membuat surat keterangan lahir, surat keterangan perkawinan.
Sama amis dari kambingnya itu.
Kadang-kadang ada permintaan lagu, lagu pop, lagu campursari, lagu bahasa Inggris.
Dan jika Anda ingin mandi, Anda harus mendapatkan air dalam sumur seperti ini.
Sehingga kita harus secara manusiawi kita harus berupaya sebaik mungkin untuk survival dalam.
Ketentuannya paling tidak punya komitmen untuk melakukan investasi sebesar 35.000 US dollar.
Kali ini kita dari Museum Wayang di kawasan Kota Tua.
Ini kan panas ya. Berarti apakah
Karena selalu cocok untuk dinikmati di pagi, siang, ataupun juga malam hari.
Dianggapnya bayangan itulah yang dianggap mereka di.
Kemudian dibangun kembali gereja itu.
Tapi ada selalu yang baik, yang hero nya, dan ada yang jahatnya.
Kami mengikuti kebijakannya dari KAI untuk melakukan apa yang akan mereka lakukan.
Nah, masing-masing negara ini tujuannya apa sebenarnya, saudara-saudara?
Tapi kitanya tertantang gitu.
Tempat ini memiliki 4 tempat mandi untuk pria dan 2 tempat mandi untuk wanita.
Dengan kompleksitas yang tinggi, mengikuti Pedoman Nasional Penanganan Kedokteran atau PNPK, operasi cabut gigi bungsu disarankan dilakukan pada dokter spesialis bedah gigi mulut.
Dari sisi definisi juga belum masuk.
Jadi jam kerja nggak perlu ditambah.
Udah nggak sabar. Terus akhirnya belajar gamelannya dari mana?
Dan bagaimana dengan respon sang ayah terkait konten YouTube Grace Tahir?
Dan inilah salah satu cara terbaik menikmati senja di Gurun Arabia.
Tapi kalau kita harus balik lagi ke atas, lumayan.
Sambil menunggu matahari terbenam, kita bisa menikmati gurun ini sambil menunggang unta.
Kemudian dihaluskan serta dibuat dengan bentuk memanjang.
Kita melihat bahwa sentimen-sentimen yang bersifat domestik kemungkinan nanti akan masuk di April, Mei.
Kemarin memang ada sedikit mengganggu ekspektasi pasar.
Dan juga apakah ada sekolah yang mengajarkan?
Ada perbuatan baik dan perbuatan jahat.
Khususnya di komoditi tins atau copper dan juga gold relatif masih cukup solid untuk harganya.
Ya sebenarnya tidak terlalu susah juga.
At least tetap dipertahankan ya, karena kan warisan budaya dan orang-orang bisa tahu makna cerita.
Kulit juga jadi lebih terik kan, lebih sakit juga.
Mengalami penurunan drastis setelah diberikan obat fomepizol.
Nah, itu belum bisa disebut sebagai heat wave gitu.
Jadi relatif memang di sana nanti puncak untuk sentimen untuk IHSG.
Terus dan ini tidak terlalu berat ya makannya. Jadi kalau
Atau bisa melalui online atau bahkan mungkin ada aplikasi baru.
Terus dia juga bedanya dia ada kriuk-kriuknya itu yang beda daripada yang lain.
Tapi juga laris manis.
Saking gurih dan empuknya, banyak konsumen yang berdatangan dari luar Klaten loh.
Setelah memanjang, barulah isian kelapa dimasukkan ke dalam adonan roti dengan alat khusus.
Walaupun negara akan berusaha sebaik mungkin, sebanyak mungkin untuk melindungi WNI.